Jadi Pak Dubes itu karena di pressure, bagus sekali pressure dari Pak Desra dari London.
Iya, di PASI dan di angkat besi.
Apalagi kan di mau deket-deket.
Thank you, Le. Sukses semuanya pokoknya.
Ia terus mengimbau Ridwan agar berhati-hati, terutama jika sudah berada di perahu.
Di pusat daur ulang dan meningkatnya penggunaan baterai tersebut pada mode transportasi listrik.